Berusaha untuk membahagiakan keluarganya. Ya Allah. Saya sudah harus memikirkan tempat tinggal, Kang.
Ya sudah, Kang, saya permisi dulu.
Iya, Pak Ustadz.
Ini Pak Ustadz.
Ada surat dari Maeros.
Pak Ustadz, kalau gitu cucu mau pamit.
Iya. Assalamualaikum.
kadang kadang seperti gini itu nyaris aja
kalau abris mitra pria tinggal bersih juga
pasti ietsir sekarang

Aku

Sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah.
Udah laku lagi ya, Kang?
Tadi saya teleponan sama Pak Andi.
Yang bener, Bu.
Saya teh jadi bisa beli kios.
Buat istri saya usaha.
Terima kasih, Bu Dokter.
Jangan terima kasih sama saya, Kang.
Kang Koswara itu harus berterima kasih kepada Allah.
Dan diri Kang Koswara sendiri.
Hanya kedua itu aja, Kang.
Yaudah kalau gitu saya permisi dulu ya, Kang.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Pak Ustadz juga pernah lupa.
Mereka kompak, kum.
Kita nggak usah barengan.
Dasar pedut kamu dang ya.
Kamu tuh maunya berantem terus, ribut terus.
Waktu itu semua berjamaah.
Cuman kalian berdua tidak ada.
Saya nggak tahu atuh, Kum.
Kamu bukan tidak tahu.
Tapi tidak inget gitu.
Kamu memang pinter, Kum.
Tahu kalau saya.
Terus pertanyaannya apa? Masalahnya di mana?
Ya tanya sama aku mah tukang dadang.
Waktu itu kalau tidak salah.
Masalahnya waktu Maeros mau pindah ke Ciraos.
Berarti sekarang ada masalah sama Maeros.
Ya nggak harus, Doi.
Harus atuh, Ceng.
Kan yang salah baca Pak Ustadz.
Terserah kamu deh, Doi.
Nggak ada orang.
Sekarang teh orang-orang di Cidahu.
Bakalan sadar kalau di sini ada masjid.
Punten, Kang Bos.
Bukannya semua orang teh sudah tahu kalau ada masjid.

Sadar sama tahu itu beda, Ucuy.

Oh gitu ya, Kang Bos.
Terus selanjutnya kumaha, Kang Bos?
Kita buat program.
program buat pengajian anak anak
Program buat pengajian anak anak.
Kamu teh juga bisa ikut, Ucuy.
kamu teh juga bisa ikut ucuy
Sudah tua, Kang Bos.

Yang bilang muda juga siapa, Ucuy?
Yang penting teh niatnya buat belajar, buat ibadah.
Seseorang yang selalu berusaha untuk membahagiakan keluarganya.